Sama Bro Sain, kita pakai mobilnya Bro Sain.
Nanti kamu, Akang sama Bro Sain yang ke pasar. Ya.
Kaki saya sudah 20 tahun tidak bisa dilurusin.
Hansip Irod, Hansip Adun, anterin kasihan.
Itu tadi siapa?
Gak tahu, Mas Suha.
Orang yang mau berobat ke si Inin.
Ini berobat apa?
Bukan ini, Mak.
Eh, ada yang lihat Aceh nggak?
Palingan ke rumah aku, Mak.
Oh, terima kasih.
Waalaikumsalam.

Serbu ke dalam.
Saya mah mau tahu, benar nggak mah geledek ini teh bisa nyobatin orang?
Paling juga kakinya dua-duanya patah.
Astagfirullahaladzim.
Kamu duluan saja, saya mau jalan kaki.
Sudah 20 tahun saya tidak menjalankan kaki ini.
Udah 20.
Nggak menyangka ya.
Ini teh punya ilmu tinggi.
Terima kasih, Bapak-bapak. Assalamualaikum.
Ini ternyata bisa ngobatin.
Bos Idan bakso.
Wah, bakso.
Masuk.
Masuk.
Masuk.
mas idan masuk
Bos Idan, gimana dengan baksonya?
bayangkan sendiri sendiri ya
tidak itu sudah sudah
mas idan masuk
mas idan masuk
mas idan masuk
mas idan masuk
mas idan masuk
Mari, Ceu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Papi tuh Nek nyebelin, Nek.
Papi tuh suka masa-masa Edward.
pak pitu suka masak masak josephine
Nanti nenek kasih pelajaran.
Kamu. Nek, Claudia tuh pemikirannya dewasa. Kalau
Kan enggak. Kalau sekali lagi.
Tapi kamu begitu lapor sama nenek biar nenek.
Nanti kalau misalnya Claudia nanyain Edward.
Bilang aja Edward gak adanya.
Barusan Claudia lihat.
Mustinya kamu tuh datangnya tadi.
Mudah-mudahan aja setiap hari.
Kang Idan traktir teman temannya.
Akan kembali lagi.
Assalamualaikum, Kang Aceng.
Senyum itu ibadah loh.
Ini teh warung apa kapal pecah?
Kok berantakan bener? Hah?
Semuanya habis, Kang.
Ya alhamdulillah kalau habis semuanya tuh.
Kenapa tadi cemberut?
Mau buang sampahnya ke mana.
Bukan bingung soal beresin sampahnya, Kang.
Bingung gimana belanjanya.
Semuanya kan harus dibeli.
Bawanya teh pakai apa?
Pakai ojek kan gak muat, Kang.
Oh, itu yang bikin kamu cemberut.
Udah, tenang aja, gampang.
Cantiknya mau belanjanya kapan?
Nanti Kang Aceng minta tolong sama Bro Sain.
Kita pakai mobilnya Bro Sain.
Nanti kamu, Akang sama Bro Sain yang ke pasar. Ya.
Gitu dong, senyum.
Hanya itu yang Kang Aceng mau.
Lagi pada ngumpul ya?
Kita cuma bertiga, Bu Guru.
Maaf ya Pak, saya mengganggu.
Oh, tidak mengganggu, tidak apa-apa.
Kita senang malah kalau Bu Guru Yola datang ke sini.
Apalagi si Akum senang sekali dia.
Ada apa, Bu?
Kalau Pak Akum ada waktu.
Saya mau bicara dengan Pak Akum.
Oh, udah pasti ada waktu atuh, tenang saja.
Kebetulan juga saya juga mau pamit.
Eh, tapi sekarang.
Waktunya untuk pamit.
Iya, Kang Dadang.